Kabar duka kita awali untuk segmen kali ini.
Selebritas dan seniman Dorce Gamalama meninggal dunia Rabu pagi di usia 58 tahun.
Kabar ini datang setelah Dorce dikabarkan sakit selama beberapa waktu terakhir.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Menurut kerabat, Dorce meninggal dunia akibat terpapar virus corona.
Sehingga akan dimakamkan sesuai protokol COVID-19.
Dorce meninggal dunia usai dirawat intensif selama beberapa hari di rumah sakit.
Seperti diketahui, ia menderita diabetes dan sempat tak sadarkan diri.
Selain diabetes, Dorce juga mengidap sakit batu ginjal pada 2019.